Apa pun terkait dengan Achiruddin Hasibuan segera mendapatkan kejelasan.
Baik itu secara etik maupun pidana, tentu berdasarkan SOP dan ketentuan peraturan perundang-undangan yang berlaku.